Beralih ke informasi lainnya, Kejaksaan Agung mencopot sementara jabatan jaksa berinisial EKT.
Yang diduga memeras keluarga tersangka narkoba senilai 80 juta rupiah.
Oknum jaksa tersebut saat ini sudah dipindahkan ke Kejaksaan Tinggi Sumatera Utara untuk menjalani pemeriksaan.
Kepala Pusat Penerangan Hukum Kejaksaan Agung mengatakan.
Oknum Jaksa EKT yang bertugas di Kabupaten Batubara, Sumatera Utara saat ini sudah dicopot dari status jaksa.
Oknum jaksa tersebut kini tengah menjalani pemeriksaan pengawasan di Kejati, Sumatera Utara.
Kasus tersebut mencuat saat ibu tersangka yang merupakan seorang guru merekam momen pemerasan oleh seorang jaksa wanita.
Dalam percakapan video yang viral, jaksa tersebut meminta uang senilai 100 juta rupiah dengan dalih untuk merehabilitasi tersangka.
Namun sang ibu hanya menyanggupi memberikan uang senilai 80 juta rupiah dengan cara dicicil dan sudah memberikan 30 juta ke jaksa tersebut.
Dengan adanya pemberitaan oknum jaksa yang meminta uang, sejumlah uang terkait perkara narkotika di Kejaksaan Negeri Batubara.
Bersama ini saya sampaikan bahwa yang bersangkutan telah dilakukan proses pemeriksaan secara intensif di bidang pengawasan di Kejaksaan Tinggi Sumatera Utara.
Dan Jaksa Agung secara tegas menyampaikan bahwa apabila yang bersangkutan terbukti melakukan tindakan tercela.
Maka yang bersangkutan tidak segan-segan akan dilakukan proses pidana.